Mahalnya harga telur ayam membuat sejumlah produsen roti dan juga kue kering rumahan harus mengurangi keuntungan di Blitar, Jawa Timur.
Sementara di Purwakarta, Jawa Barat, telur pecah kini menjadi incaran karena harganya lebih murah.
Mahalnya harga telur ayam membuat sejumlah produsen roti dan kue kering rumahan di Blitar, Jawa Timur harus mengurangi keuntungan.
Harga telur di pasaran mencapai Rp33.000 per kilogram.
Martina Aprilia, seorang produsen kue kering asal Kelurahan Sukorejo, membutuhkan 25 kg telur setiap hari.
Mahalnya telur membuat biaya produksi membengkak.
Namun Martina memilih mengurangi keuntungan daripada menaikkan harga kue agar bisnisnya tetap bertahan.
Telur yang saya pakai, terus terang kita pakai tik ya, bukan yang pakai utuh. Karena itu tadi utuh kan sekarang harganya mahal.

Kita pakai yang harga yang tipe kedua, cuma yang nggak rusak banget gitu.
Di pasar tradisional Pasar Rebo Purwakarta, Jawa Barat, harga telur naik bertahap dari Rp27.000 hingga kini Rp32.000 per kilogram.
Menurut para pedagang, kenaikan ini dipicu momentum jelang Natal dan Tahun Baru.
Dari awalnya berapa, Pak?
Dari awalnya

Ribu sekarang jadi 32. Itu 27 tuh kapan tuh, Pak? Harga?
2 minggu yang lalu.
Naiknya langsung ke 31 atau bertahap?
Ada pula yang menduga karena pengaruh adanya bansos, sehingga distributor menaikkan harga ke tingkat pasar.
Sebagai alternatif, telur pecah menjadi incaran.
Harga telur pecah dipatok Rp1.000 per butir.
Tim Liputan CNN Indonesia.